Ini akan dikurangi. Kapasitas maksimal dari kendaraan umum atau kendaraan adalah 50%, meneruskan seperti yang ada sekarang.
Kemudian ada pembatasan frekuensi layanan dan armada, lalu transportasi darat, kereta, dan kapal penumpang juga diatur dengan pembatasan jumlah penumpang per kendaraannya.
Detailnya nanti akan diatur secara teknis melalui surat keputusan Kepala Dinas Perhubungan.
Adapun kendaraan pribadi.
Hanya boleh diisi maksimal 2 orang per baris kursi, kecuali bila kendaraan pribadi mengangkut keluarga yang berdomisili satu rumah.
Tapi bila tidak satu domisili, maka harus mengikuti ketentuan maksimal 2 orang per baris.
Kebijakan ganjil genap ditiadakan selama PSBB, motor berbasis aplikasi.
Diperbolehkan untuk mengangkut barang dan penumpang dengan menjalankan protokol kesehatan yang ketat.
Dan detail dari aturan-aturan ini akan disusun melalui SK Kepala Dinas Perhubungan.
Terkait dengan sarana isolasi.